Kita bergeser ke dalam gedung KPU, ada Alfania Rizky di sana.
Alfa, ini tentu menjadi pertanyaan begitu, kenapa akhirnya sidang diskors oleh Ketua KPU?
Ada informasi yang Anda dapatkan dari sana?
Ya, Yasir dan juga saudara, terkait dengan skorsing rapat pleno penetapan hasil pemilu tahun 2024 ini.
Memang masih minim informasi yang bisa kami sampaikan.
Karena sampai saat ini alasan yang disampaikan oleh Ketua KPU Hasyim Asy'ari belum kami terima.
Tetapi selain itu juga penetapan berapa lama rapat pleno ini akan diskors juga belum kita terima.
Sehingga kami akan sama-sama menantikan seperti apa nanti usai dari skors rapat pleno ini dilakukan.
Tetapi tadi sempat disampaikan oleh Hasyim Asy'ari bahwa skors ini dilakukan untuk melakukan perbaikan.
Beberapa perbaikan dari surat keputusan yang dikeluarkan oleh KPU atau komisioner KPU.
Terkait dengan hasil penetapan.
Penetapan hasil pemilu tahun 2024 mulai dari rekapitulasi sampai kemudian hasil akhir dari penetapan pemilu tahun 2024.
Tadi sudah disampaikan pada pembacaan berita acara KPU tentang penetapan hasil pemilu.
Rincian dari Pilpres dari jumlah suara sah untuk pemilu presiden.
Di mana jumlah suara sah ini mencapai 164.227.475 suara.
Dengan rincian pasangan nomor urut 1 Anies dan juga Muhaimin Iskandar ini sebesar 40.971.906 suara. Janggal, cukup jarang terjadi, mengingat ini adalah momentum yang sangat ditunggu-tunggu hasil penetapan pemilu 2024. Sylvia dan juga
Dengan persentase sekitar 24.
Kemudian untuk pasangan nomor urut 2 Prabowo Gibran ini mendapatkan suara sebanyak.
dengan rincian pasangan nomor urut dua anies dan juga muhaymin iskandar ini mendapatkan suara sebanyak sembilan puluh enam dua ratus empat belas
Dengan total suara sah 96.214.691 suara.
Dengan persentase 58,5% dan juga pasangan nomor urut 3 Ganjar Mahfud yaitu.
27.040.878 suara dengan persentase 16,4%. Ini.
Menunjukkan bahwa pasangan nomor urut 2 mengungguli dua pasangan lainnya dalam hasil penetapan versi KPU ini.
Kemudian juga dengan partai politik, jumlah suara sah untuk anggota DPR dalam Pileg tahun 2024 ini adalah sebanyak 151.796.631 suara.
Dengan rincian Partai PDI Perjuangan dengan jumlah paling banyak, saya ringkas saja, yaitu 25.387.279 suara.
Kemudian di posisi kedua ada Partai Golkar dengan jumlah suara sah 23.208.654 suara.
Dan di posisi ketiga ada Partai Gerindra sebesar 20.
Dari sini kita bisa melihat seperti apa hasil penetapan KPU terkait dengan pemilu presiden dan juga pemilu legislatif.
Tadi juga sudah disaksikan oleh saksi-saksi dari perwakilan pemerintah maupun juga dari legislatif, Jaksa Agung, Panglima TNI, dan juga kepolisian.
Kita nantikan bersama nanti hasil skors, apakah perbaikan dari komisioner KPU ini cukup signifikan untuk kita dengarkan atau.
Perbaikan SK biasa yang tidak mempengaruhi hasil pemilu tahun 2024 ini. Yasir. Baik, terima kasih jurnalis Kompas TV Alfania Rizky.